Siapa bilang hanya Peter Parker alias Spider-Man saja yang lihai memanjat dinding?
Di Pekalongan ada seorang gadis cilik bernama Nafisa Adelia.
Yang dengan mudahnya menaiki dinding rumah tanpa alat pengaman.
Anak semata wayang pasangan Rosikin dan Rumiati ini bahkan dengan cekatannya
Melompat di kayu pada kuda-kuda atap rumah.
Nggak capek, suka panjatan.
Kenapa suka panjat?
Oh, enak. Kamu nggak takut ya?
Nggak takut jatuh.
Pernah jatuh nggak?
Orang tua Adelia mengaku sejak berusia 2 tahun, putrinya ini kerap menaiki lemari dan pagar rumah. Pas dia masih kecil itu.
Meski muncul rasa khawatir dengan aksi sang anak,
Namun orang tua Adelia tak dapat berbuat banyak karena semakin dilarang.
Adelia disebut semakin nekat beraksi.
Itu tuh naik-naik lemari.
Dari kecil emang saya kapan teriak-teriak, takutnya kakinya kan masih muda gitu loh.
Ya sayanya namanya orang tua ya takut ya.
Ya dia nekat, mama itu galak gitu.
Sementara itu Kepala Desa Tengengwetan meminta orang tua Adelia.
Untuk selalu mengawasi perilaku putrinya tersebut karena tergolong aksi berbahaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.